Aduh, botok, botok ini muka kudu dibotok. Ah, biar Cathy kenceng, no keriput, No. Iya, banget.
Rumah begitu. Ya udah tuh oper ke sini. Iya ya. Aduh sis, gimana bagi rumah? Emangnya kecil.
Tidur. Tadi siang sih Surti lihat si Non teh belajar. Mungkin capek si Non belajar. Ya udah, Surti bawa lagi.
Ke bawah. Hah, untung Surti teh.
Masa sekolah ya dan nggak tamat juga Surti teh. Nggak nanya, nggak ada yang nanya. Kamu sekolah apa?
Enggak, Surti? Ih, tadi nenek teh nanya kan. Nenek, nenek, nenek, nenek. Nyonya besar. Ngerti. Ngerti nyobes.
Ya udah nyobes, Surti permisi ah. Nyobas, nyobes, nyobas, nyobes. Ya di sini ya. Pantesan menderita.
Surti aja begini kerjaannya. Waduh, udah jam segini kok dia belum pulang ya? Pak Edi.
Tadi aku minta tolong sama Abah buat titip Mama. Aku bilang ke Abah.
Ya pokoknya aku percayain ke Abah kalau Abah pasti bisa ngebahagiain Mama.
Mama sama Akang Abah itu udah sepakat untuk mengakhiri hubungan kami.
Nah, tapi abahnya juga tadi udah bilang ke aku setuju kok, mah.
Pas lagi bisik-bisik sama aku.
Duh, Akang Abah kok gitu sih?
Aku berharap, aku berdoa, semoga aku cepat bisa ngelupain semuanya.
Dan semoga setelah ini ke depannya kita bahagia, hidup berdampingan sebagai adik dan kakak.
Sebenarnya mereka ini anak-anak yang baik.
Tapi bukan ini yang aku inginkan.
Bu, Ibu kenapa masih sedih?
Saya bingung. Kok Akang Abah begitu ya?
Gitu kenapa, Bu?
Aduh, sebenarnya saya nggak pengen semua ini terjadi.
Saya nggak mau.
Ganggu hubungan cinta Raya dan Mondi.
Saya nggak mau mengganggu mereka.
Emangnya keputusan terakhirnya tuh gimana, Bu?
Ya, tadi Mondi bilang kalau Akang Abah sudah setuju hubungan Raya dengan Mondi itu putus.
Masalahnya saya dan Akang Abah itu kan sudah sepakat mau mengalah demi anak-anak.

Mendingan ibu langsung tanyain aja sama Abah.
Waalaikumsalam, Akang Abah.
Ada yang saya mau tanyakan.
Begini Akang Abah, tadi Mondi bilang katanya.
Akang Abah sudah setuju hubungannya Mondi dan Raya itu putus.
Anak-anak mengalah demi kita.
Eh, justru sebaliknya, Teteh.
Jadi begini, saya bilang sama Kemod, Mondi.
Bawa untuk titip si Neng teh.
Karena memang tidak bisa dipungkiri.
Si Neng teh cinta pisan sama anak teteh.
Dan sebaliknya, anak teteh juga cinta sama dia.
Dan malah si Neng bilang.
Kekeh dia mau putus sama anaknya teteh.
Karena demi kebahagiaan kita cenah mah teh.
Anak-anak kita anak-anak yang baik ya, Kang Abah.
Mau berkorban demi orang tuanya.
Alhamdulillah pisan teh.
Justru karena ini kita jadi makin sayang sama anak anak kita.
Tapi sekaligus juga jadi bingung alias lieur teh.
Sudah begini aja Akang Abah.
Kita berempat harus ketemu, duduk bareng-bareng menyatukan tekad.
Tapi sebelumnya saya sama Akang Abah harus sepakat dulu.
Kita bersama bertekad untuk mengalah demi anak-anak ya.
Setuju pisan teh.
Kalau begitu kita ketemu nanti ya.
Pokoknya lebih cepat lebih baik ketemunya teh.
Ya udah kalau gitu.
hai apa kabar
Banget sih tambah seger.
Cinta sama kamu semakin ya.
Eh, tau gak sih lo, saingan lo kan lagi ada di Jakarta.
Saingan lo waktu lo masih jadi model dulu, dia itu artis top.
Yang ngebet banget sama Mas Wirawan.
Dia itu on the way ke sini juga loh.
Yaelah, Jeng.
Itu kan masa lalu.
Dia mau ke sini?
Aduh, gak cocok banget sih.
Hai, dia datang juga akhirnya.
Hey yo, girls.
Dong, masih sok ngartis gitu.
Masa manggil kita aja girls, emang kita masih gadis?
Aduh, Jakarta very hot.
Udahlah, itu kan masalah.
lo kayak dendam banget ya sama dia
ini dia masih seungat
Sini dong.
Anoreksia. Sekalian kan ke tengkorak.
Gusti Nu Agung.
Iya, itu Jeng Ica ya. Ica.
Nah, geningan.
Aduh, iya banget.
Lihat Cathy.
Ya, banyakan rumah begitu.
Ya udah tuh oper ke sini.
Gimana bagi rumah?
Gua mau ngabisin 3M di luar.
Aduh, masih aja ada sisa.
3M. 3M? Itu.
Gue lagi butuh tuh duit.
Buat balikin ke Adriana.
Tapi dia masih omdo.
Pertanyaan gue sekarang.
Pertanyaan Cathy buat Cai sekarang.
Mas Wirawan cinta mati.
Aduh, lupa ingetan ya orangnya.
Cintanya sama siapa sebenarnya nggak tahu.
Kalau gitu nggak keberatan dong.
Kalau gue minta HP-nya si itu sih.
Mas Wirawan ya tetap.
Apa, Jeng?
Gue juga kangen.
Wah, macan garuk ntar.
Tuh Boy.